Pemirsa, siapa yang suka martabak?
Selain jenisnya bervariasi, makanan ini mempunyai rasa lembut, manis, dan legit.
Ada yang berbeda di Bandung.
Martabak manis berwarna hitam berbahan dasar ketan hitam.
Paduan tersebut membuat sensasi rasa martabak dalam menikmatinya.
Tak hanya rasanya yang lezat, ketan hitam dipercaya bermanfaat bagi kesehatan tubuh.
Martabak adalah salah satu makanan favorit dan populer bagi masyarakat Indonesia.
Kini, rasa martabak semakin bervariasi dan dimodifikasi hingga tampak lebih kekinian.
Baik dari rasa ataupun bentuk.
Salah satu martabak yang mutakhir adalah martabak hitam pekat bertabur aneka topping.
Di salah satu kedai yang berada di Jalan Raya Soreang, Kabupaten Bandung.
Bahan utama martabak bukanlah tepung terigu.
Namun ketan hitam.
Daripada penasaran, yuk kita lihat proses pembuatannya.
Gula, telur, tepung terigu,
Dan jangan lupa ketan hitam yang sudah dihaluskan menjadi bahan-bahannya.
Tuangkan tepung terigu, ketan hitam, air, lalu aduk hingga rata.
Masukkan telur, kemudian aduk lagi.
Setelah kalis, masukkan adonan ke wajan.
Setelah matang, angkat dan potong menjadi beberapa bagian.
Tak lupa bubuhkan topping yang berbeda di setiap potongannya.
Seperti kacang, kismis, keju, cookies, atau butiran coklat.
Lembut dan manisnya martabak ketan hitam langsung menggoyang lidah.
Ini rasanya berbeda sekali dengan martabak pada umumnya.
Karena dari teksturnya sendiri lengket, lembut, dan benar-benar
selain nikmat beras ketan hitam ini pun merupakan makanan yang sangat menarik
selain nikmat beras ketan hitam ini pun merupakan makanan yang sangat menarik

Karena mengandung sumber energi alami yang mampu mengurangi resiko penyakit jantung.

Ketan hitam juga berguna bagi kesehatan tubuh.
Mencegah penyakit diabetes.
Memperbaiki kerusakan sel hati.
Menjaga kesehatan tulang.
Juga mencegah kanker.

Beda lah rasanya dari tepung beras biasa, karena dari ketan asli, ya lumayan.
Karbohidratnya juga bagus lah buat.
Harga ketan hitam dibanderol mulai dari Rp7.000.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.